Bapak teh sukanya sama Bu Guru Yola.
Bapak ngobrol sama Bu Guru Yola, yang diobrolkan kamu, Neng.
Kalaupun Bapak ngobrolnya lama sama Bu Guru Yola.
Karena memang yang diobrolkan banyak.
Setiap kali Bu Guru Yola mau pergi, Bapak tahan-tahan terus.
Setiap kali Bu Guru Yola mau pulang.
Sholat teh bukan lomba lari.
Yang dinilai teh bukan karena orang teh cepat sholatnya.
Neng juga udah catet-catet harganya.
Nih, toko Bahagia harganya teh lebih mahal dikit dari toko Rembulan.
Tapi dapet kaos, Kang.
Nah, kalau toko Surya teh harganya sama kayak toko Bahagia.
Tapi bonusnya, Kang, bonusnya teh dapet payung.
Kalau toko cemerlang mah nggak usah, meni mahal.
Neng, beli barang mahal, dapat bonus kaos, terus dapat bonus payung yang ada merek tokonya.

Keenakan tokonya terpampang tuh.
Nama toko nate di baju, diajak-ajak jalan gratis sama kita.
Promosi pisan eta mah.
Orang-orang teh pada tahu kalau kita mah habis beli kulkas.
Maksudnya teh yang mana ini?
Mau beli yang mana?
Apa-apa mahal, apa-apa mahal. Susah-susah dicari harganya.
Toko rembulan aja kayaknya ya lebih murah. Biarinlah nggak dapet apa-apa.
Tapi punya kulkas.
Punya kulkas.
Dede teh mau minta tolong.
Cuy teh kan deket sama emak.
Ngomong pelan-pelan sama emak.
Supaya emak teh mau datang ke pernikahannya Dede nanti.
Oh, ya nanti cuy akan coba. Emangnya Dede nikah jadinya kapan?
Seminggu setelah Lebaran, cuy.
Seminggu setelah Lebaran.
Emangnya teh kenapa?
Enggak kenapa-napa deh. Ya nanti Cuy akan coba bicara pelan-pelan sama emak ya.
Iya cuy.
Makasih banyak ya.
Belum tahu deh.
Ya udah, Dede doain supaya kalian tuh cepet nikahnya.
Kalau gitu Dede masuk dulu ya, cuy.
Sekali lagi makasih banyak.
ya makasih banyak
Sudah belajarnya, Neng?
Bapak teh sukanya sama Bu Guru Yola.
Bapak ngobrol sama Bu Guru Yola, yang diobrolkan kamu, Neng. Sekolah kamu.
Kalaupun Bapak ngobrolnya lama sama Bu Guru Yola, karena memang yang diobrolkan banyak.
Setiap kali Bu Guriola mau pergi, Bapak tahan-tahan terus.
Setiap kali Bu Guriola mau pulang, Bapak ajak ngobrol terus.
Bu Guru Yola gak jadi-jadi perginya.
Hah?
Hanya kebetulan, Neng. Bapak nggak punya maksud apa-apa.
Bapak teh sayang gak sih sama ibu?
Ibu itu kerja jauh-jauh di luar negeri untuk kebiayaan hidup kita.
Bapak malah suka-sukaan sama Bu Guru Yola.
Bapak gak punya maksud apa-apa, Neng.
Bapak jahat sama ibu.

bapak nggak bisa berpikir pikir sama ibu
bapak nggak bisa berpikir pikir sama ibu

Bos nyuruh nikah seminggu setelah Lebaran.
Cuy teh gak mau nyakitin Dede.
Papa teh kesel, mah.
Si bapak teh sekarang beli rumah di Ciraos, coba bagaimana?
Bagus dong, Pa. Kan bisa deket sama Debbie.
Itu dia mah, dekatnya mah bukan sama si Debbie.
Deketnya sama Aceng Suraceng itu.
Kan Mama tahu sendiri Aceng teh gimana.
Si bapak bisa jadi rusak gara-gara dia.
Duh, bener-bener deh saya mah. Nggak ngerti jalan pikiran si bapak.
Biarin aja, Pak. Namanya juga orang tua.
Tolong cariin orang yang bisa ngurus Bapak buat bantu-bantu di rumah Bapak.
Sekarang itu si bapak kelakuannya itu udah kayak anak muda.
Bro, bro, bade ka mana, bro? Bro, buruan begitu.
Udah gitu sekarang mereka berdua bikin grup tuh.
Apa namanya teh? Pejuang cinta lah, apa teuing lah pokoknya.
Kamu teh gimana sih malah ketawa-ketawa begitu? Ini.
Beneran tidak bohong, Ma.
Kalau nggak percaya cek sana sama si Akum sana.
Ya udah, Pak, kita ngobrol yang lain aja ya.
Oh ya, Pa, Mama pulangnya kayaknya 2 minggu lagi deh sebelum Lebaran. Apa?
Alhamdulillah, Mama, ya ampun, Papa teh udah kangen banget sama kamu.
Bener ya kamu pulang ya?
Aduh, Papa teh udah nungguin banget ini teh, yang lain udah pernah pulang.
Kamu doang yang belum pulang-pulang ini teh.
Iya, pokoknya nanti kalau udah mau pulang, kabarin Papa ya.
Nanti Papa siapin semuanya.
Ya. Ya udah ya, Pak ya. Assalamualaikum.
Oh, 5.000. Dua ikat aja emang ya.
Quran yang mestinya kamu baca.
Biar hati dan kepala kamu.